Sudah tidak sabar mencoba kereta cepat Jakarta-Bandung?
Seperti apa kesannya?
Langsung saja kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Nindya Yuwono.
Selamat siang, Nindya.
Kalau di Tiongkok ini kereta cepat sewaktu beroperasi diuji dengan satu gelas air penuh.
Dan seharusnya ini tidak tumpah.
Bagaimana dengan kereta cepat Jakarta-Bandung?
Apakah Anda juga sudah mencobanya dengan metode yang serupa?
Selamat siang, Maggie.
Saat ini saya berada di stasiun kereta cepat Jakarta Bandung, Halim, Jakarta Timur.
Dan sejumlah masyarakat tadi sejak pagi tadi memang terlihat cukup antusias.
Untuk mencoba langsung kereta cepat Jakarta-Bandung.
Namun informasi yang kami dapatkan memang untuk masyarakat yang mencoba kereta cepat Jakarta-Bandung ini.
Hanya bisa mengakses lewat website.
Dari kereta cepat Jakarta-Bandung.
Karena bisa dilihat di belakang saya ini memang sudah tersedia 8 mesin tiket.
Yang disediakan oleh pihak pengelola kereta cepat.
Namun di layarnya ini terlihat tulisan layanan tidak tersedia begitu.
Jadi masyarakat yang ingin mencoba ini hanya bisa melalui website dari kereta cepat Jakarta Bandung.
Tadi kami sempat berbincang langsung dengan masyarakat yang mencoba.
Begitu dari Tegaluar kemudian ke Stasiun Halim ini.
Memang untuk akses ke websitenya ini terbilang agak susah.
Susah-susah gampang begitu, Maggie.
Karena aksesnya yang masyarakat yang cukup antusias.
Saking banyaknya yang mendaftar, yang akses websitenya.
Ini masyarakat sedikit kesusahan untuk masuk ke dalam websitenya untuk mendaftar.
Mencoba langsung kereta cepat Jakarta Bandung.
Benar informasi yang didapat dari masyarakat untuk uji coba kali ini sampai tanggal 30.
September nanti ini memang gratis atau free, tidak dipungut biaya.
Sepeser pun begitu.
Sehingga masyarakat bisa mencoba langsung kereta cepat Jakarta Bandung.
Dan bisa dilihat Maggie di belakang saya.
Ini memang kereta yang datang perharinya.
Ini disediakan hanya di jam 9 pagi dan jam 2 siang, Maggie.
Namun hari ini, siang ini saya melaporkan untuk kereta di jam 2 siang.
Ini memang terlihat masyarakat yang sudah mulai datang begitu.
Untuk mencoba langsung kereta cepat Jakarta Bandung. Nah,
Untuk mengetahui bagaimana proses dari pemesanan tiket.
Apakah benar-benar memang susah atau seperti apa?
Saat ini saya sudah bersama dengan calon penumpang dari kereta cepat Jakarta Bandung.
Hai Mas Bimo, selamat siang.
Mas Bimo, boleh diceritakan Mas untuk proses pemesanan tiketnya seperti apa Mas?
Untuk mencoba langsung kereta cepat ini?
Pemesanan tiketnya agak terbilang sulit ya.
cuma memang pas itu memang masih terlalu panjang
Itu memang saya lagi main di Instagram, terus nggak lama muncul notifikasi di Instagramnya KCIC kan.
Di situ saya langsung meng-scan dan coba mengisi dan alhamdulillah dapet.
Tapi kalau dari pribadi Mas Bimo, apa yang kepengen, kenapa Mas kepengen mencoba kereta cepat selain gratis untuk saat ini, promosi atau seperti apa?
Untuk merasakan kayak naik kereta 350 km per jam tuh gimana rasanya gitu ya, dengan ngebut gitu kan.
Apalagi Jakarta-Bandung itu cuma 45 menit lah ya. Jadi itu yang jadi motivasi buat nyobain gitu.
Ini sendirian aja Mas, gak ada temannya gitu?
Iya, ini sendirian, sendirian.
Sendirian aja. Nah, kalau menurut Mas Bimo sendiri, Indonesia ini menjadi negara di Asia Tenggara yang pertama kali punya kereta cepat.
Menurut Mas Bimo seperti apa Mas tanggapannya?
Tanggapannya udah.
Indonesia jadi negara pertama di ASEAN ya yang punya kereta cepat, itu suatu kebanggaan ya.
Soalnya memang udah diimpikan lama-lama kan, jadi pengen seperti di negara luar yang lebih punya banyak jaringan kereta cepat gitu ya.
Dan Indonesia udah mulai dari sekarang gitu.
Oke, berarti ini beneran free ya Mas yang didapat dari Mas Bimo? Free.
Oke, terima kasih Mas. Semoga ini menjadi pengalaman yang cukup menarik ya Mas, mencoba kereta cepat.
Terima kasih Mas Bimo.
Begitulah Maggie, ternyata memang terbilang susah-susah gampang.
Untuk membeli tiketnya begitu ya.
Karena ini memang free hingga tanggal 30 September 2020.
Jadi Maggie, ini masih ada kesempatan di tahap kedua, yaitu minggu depan.
Dari tanggal 25 sampai tanggal 30 September ini bisa mengakses di tanggal 24 September.
Jadi Maggie mungkin setelah siaran ingin mencoba kereta cepat bisa war tiket dulu tanggal 24 September 2017.
Kembali ke Anda, Maggie.
Iya, ini harus war ticket dulu ya, harus registrasi dulu.
Terima kasih Nindya atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.